Presiden Joko Widodo melantik Laksamana Madya Siwi Sukma Aji menjadi Kepala Staf TNI Angkatan Laut.
Ia menggantikan Laksamana TNI Ade Supandi yang memasuki masa pensiun pada 1 Juni nanti.
Setelah pembacaan sumpah dan penandatanganan berita acara pelantikan,
Dengan saksi Kapolri dan Panglima TNI, Presiden Jokowi menyematkan tanda pangkat bintang 4 di bahu Aji.
Pangkatnya naik menjadi Laksamana.
Siwi lahir di Cimahi, Jawa Barat, 14 Mei 1960.
Dan merupakan lulusan Akademi Angkatan Laut tahun 19.
Ia menjabat sebagai Danjen Akademi TNI sejak 29 September 2017.
Dan pernah menempati beberapa jabatan strategis.
Terakhir ia menjabat sebagai Komandan Jenderal Akademi TNI.